Ya, dan untuk mengetahui informasi terkini dari dermaga JICT Tanjung Priok, sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di sana.
Selamat pagi Angga, bagaimana proses pencarian hari ini dan apakah radius area pencarian akan berubah?
Ya, selamat pagi Maggie. Memang di hari keempat ini upaya pencarian dan evakuasi di lokasi jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182 masih terus berlangsung.
Dan update hingga malam tadi, puluhan kantung yang berisi potongan besar pesawat maupun serpihan kecil bagian pesawat dan juga bagian tubuh dari korban telah ditemukan oleh tim SAR gabungan.
Dan sudah diserahkan ke tim DVI dan tim KNKT untuk identifikasi dan penyelidikan lebih lanjut.
Dan fokus dari pencarian dan evakuasi di lokasi titik jatuhnya pesawat Sriwijaya Air ini memang adalah bagaimana mencari dan mengevakuasi korban.
Dan juga mencari keberadaan dari black box dari pesawat Sriwijaya Air SJ180.
Dan orang yang paling mengetahui seluk-beluk dari operasi SAR gabungan ini adalah Bapak Rasman sebagai Direktur Operasi Basarnas.
Selamat pagi Pak Rasman.
Selamat pagi, selamat pagi.
Pak Rasman mungkin bisa diupdate Pak, bagaimana sih Pak jalannya operasi pencarian dan evakuasi korban maupun pencarian black box di hari keempat pasca jatuhnya pesawat Sriwijaya Air ini Pak?
Baik, terima kasih.
Untuk pelaksanaan pencarian dan pertolongan terhadap.
Pesawat Sriwijaya untuk hari keempat ini, pola operasinya hampir sama dengan yang kemarin.
Karena kemarin kita sudah menemukan cukup banyak objek-objek pencarian.
Baik itu adalah potongan manusia maupun adalah serpian-serpian pesawat.
Untuk hari ini kita fokuskan kepada pencarian korban.
Tapi secara simultan juga kita akan mencari serpian-serpian.
Yang selama ini banyak ditanyakan adalah tentang black box.
Unsur yang terlibat itu cukup banyak.
Sampai pagi ini 54 kapal.
Kemudian pesawat juga 13 yang standby di tempat untuk bisa kita gunakan.
Kemudian sementara untuk potensi yang terlibat.
Baik secara langsung di tempat pencarian.
Maupun yang ada di posko-posko.
Sekitar 3.600-an.

pak rasman sebenarnya kan yang menjadi banyak pertanyaan adalah
Ini kan disebutkan bahwa black box ini lokasinya sudah terdeteksi.
Perkiraan lokasi sudah terdeteksi.
Sebenarnya menjadi kendala untuk dari tim SAR gabungan untuk menemukan black box ini.
Apa sih Pak di lapangan Pak?
Baik, pencarian yang dilaksanakan di bawah air itu tidak semudah yang kita bayangkan.
Karena banyak sekali faktor-faktor yang menghambat.
Di bawah air, kemampuan kita untuk jarak pandang itu sangat terbatas.
Sementara arealnya cukup luas.
Ya, memang kita berharap dari sinyal-sinyal yang dipancarkan.
Tetapi sampai saat ini tetap kita melakukan fokus pencarian yang menjadi harapan kita bersama.
Dengan mengerahkan unsur-unsur yang mempunyai kemampuan deteksi bawah air.
Ya, banyak apa namanya, ada beberapa kapal yang punya kemampuan deteksi bawah air.
Selain itu juga yang punya kemampuan untuk penyelaman di bawah air itu juga kita tingkatkan.
Sehingga areal pencarian itu semakin bisa kita, harapan kita semakin bisa kita maksimalkan.
Untuk menemukan apa yang menjadi harapan kita bersama.
Terima kasih banyak Pak Rasman, semoga operasi pencarian dan evakuasi hari ini berjalan lancar.
Dan black box dapat segera ditemukan. Terima kasih, Pak Rasman.
Ya, itu tadi penjelasan dari Direktur Operasi Basarnas Bapak Rasman.
Memang harapan kita bahwa hari ini di H+4 evakuasi dan pencarian di lokasi jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ1.
Tim SAR gabungan sudah mendapatkan tambahan kabarnya satu kapal dari BPPT.
Yang memiliki kemampuan deteksi bawah air yang cukup baik dengan teknologi yang cukup memadai.
Sehingga harapannya tentunya proses evakuasi korban, baik korban maupun pencarian dari
Black box ini dapat segera menemui titik terang dan mengungkap penyebab dari jatuhnya kecelakaan fatal.
Yang menimpa pesawat Sriwijaya Air SJ182. Kembali ke Anda, Maggie.
Ya, baik. Terima kasih koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji atas laporan langsung Anda.